Dan langsung saja saya ajak Anda untuk bergabung kembali dengan Mahardika Utama.
Yang mengikuti arak-arakan pemenang medali Olimpiade.
Langsung dari Bandros bersama para peraih medali Olimpiade 2006.
Saya sudah kembali lagi di atas bandros bersama para juara.
Bersama para pahlawan bangsa.
Dan saat ini saya sudah bersama dengan Ketua PBSI, Bapak Gita Wirjawan.
Mbak Gita, selamat sekali lagi untuk kemenangannya.
Selamat untuk medali emas dan medali lain-lain untuk seluruh Indonesia ya.
Pak Gita, kalau kita bicara soal ganda campuran ini sudah sering sekali mendapatkan medali.
Bagaimana dengan pembinaan di kelas?
Ganda campuran belum pernah dapat medali emas.
Ya, ini pertama setelah Oke. Pertama kali dalam 20 tahun.
sebenarnya dua puluh tahun
Dimasukin dalam program Olimpiade.
Bagaimana dengan pembinaan untuk di tunggal putra dan putri? Tunggal putra saya cukup comfortable.
Nyaman karena kita banyak.
Pendekar-pendekar muda, Ihsan, Ginting, sama Jojo.
Dan di bawahnya juga ada lapisan baru yang muda, di bawah 20 tahun semua.
Untuk saya rasa Olimpiade Tokyo 2020 mereka akan siap.
Atau salah satu atau beberapa dari mereka akan siap.
Tinggal tunggal putri aja.
Tunggal putri ini PR yang paling besar untuk kita semua.
Kita udah siapin lah.
Secara keseluruhan untuk penampilan 10 putra-putri terbaik kita di Brazil kemarin.
Bagaimana? Hanya Owi dan Butet saja ini yang mendapat medali.
Dari awal kita menargetkan hanya
Memang media yang menggelembungkan.
Kalau bisa dapat 2 atau 3 medali.
Nah, itu yang bikin kita stres semua.
Tapi alhamdulillah Owi dan Bondan sangat cool dan calm.
Waktu di Rio dan berkat dukungan masyarakat, fans dan semuanya.
Mereka bisa sangat berprestasi.
Keyakinan. Sebagai Ketua PBSI, apakah negara ini sudah sangat memfasilitasi?
Dalam hal pembinaan dari pemerintah sendiri bagaimana, Pak?
Saya rasa nggak pernah cukup.
Apa pun dan siapa pun nggak pernah cukup.
Kita hanya bisa melakukan yang lebih baik besok.
Dan itu akan kita lakukan untuk beberapa nomor yang selama ini jadi kritikan atau bahan kritikan.
Tapi kita menyadari dan itu akan dan sudah disikapi.
Owi akan tampil.
Tapi yang lain-lainnya jangan lupa.
Hendra Hasan, Raven, Debbie, dan yang muda-muda itu Jojo.
Ginting sama Ihsan dan ganda putri juga Grace Nitya.
Itu sangat siap.
Dan saya rasa kita bisa lah berprestasi.
baik pak gita apa yang ingin anda sampaikan untuk seluruh masyarakat indonesia
Ini adalah kado yang sangat baik. Terima kasih banyak untuk fans dan masyarakat luas yang memberikan dukungan yang luar biasa.
oke terima kasih pak gita